Presiden Joko Widodo didampingi Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Meninjau pembangunan sirkuit Formula E di kawasan Ancol Senin siang.
Meski sirkuit sudah rampung, perlu penambahan beberapa fasilitas.
Beberapa fasilitas yang terus dikebut adalah pedok, grandstand, dan pagar di atas beton pembatas.
Presiden berharap setelah Lebaran pembangunan fasilitas penunjang lain terus dilakukan agar siap menggelar balapan.
Ya, saya ini ingin melihat persiapan Formula E seperti apa dan di lapangan seperti kita lihat.
Saya kira untuk trek balapannya sudah siap.
Kemudian mungkin yang tinggal dikejar pedok dan untuk grandstand-nya.
Masih ada waktu.
Nanti habis Lebaran, dan ya kita harapkan nanti di awal Juni kita bisa melihat balapannya.
Salah satu hal yang paling penting untuk keselamatan adalah memasang pagar pembatas penonton.
Sekarang yang sedang dalam proses pembangunan adalah.
Sampaikan Pak Presiden, pedok, grandstand, kemudian juga pagar.
Nanti di atas beton-beton ini akan ada pagar yang itu untuk pelindung.
Nah, itu semua yang nanti akan dikerjakan sama persiapan untuk fasilitas bagi tamu-tamu yang menggunakan mall di sebelah ini.
Dalam pagelaran mobil balap.
Listrik yang akan digelar 4 Juni 2022 ini.
Pemerintah pusat menyambut baik dan mendukung terkait perizinan dan protokol.
Mengingat event ini tidak hanya membawa nama Jakarta,
Tetapi juga nama Indonesia sebagai negara tuan rumah.
Intinya tadi Pak Presiden menyambut baik ya, menyambut baik event ini.
Dan ini tentunya ini tidak hanya membawa nama Jakarta.
Tapi juga sudah ke kancah nasional.
Gitu ya. Ini event nasional yang memang harus kita
Dukung dan kita support, kita sukseskan bersama.
Ya, pasti kalau dari pemerintah pusat kita berkoordinasi selalu.
Dan selama ini sudah berjalan dengan baik.
Ya, terkait dengan perizinan, kemudian dengan protokol itu tetap kita jalankan dengan baik.
Dan kita melihat support dari pusat cukup baik selama ini.
Insya Allah tidak ada kendala.
Sirkuit Formula E Ancol dibangun dengan panjang lintasan 2,4 km dan lebar 12 meter.
Pembangunan treknya tergolong cepat karena memakan waktu 2 bulan.
Dengan beberapa kemiringan di tikungan tertentu sebagai trik pembalap untuk memacu kecepatannya.
Sirkuit ini akan digunakan dalam menggelar balap mobil Formula E 4 Juni 2022. Raff Raff Kaffi, Fikri Adin,